Di Samarinda, Kalimantan Timur, Kamis sore. Ledakan keras dari kapal yang terdengar hingga radius 3 km ini sempat membuat warga di sekitar dermaga panik dan lari berhamburan. Ledakan sebelumnya diawali dengan terbakarnya badan kapal sejak Kamis siang. Pasca ledakan, sebuah tongkang tenggelam, sedangkan satu tongkang lainnya terlihat mengeluarkan asap dari badan kapal. Pemadam kebakaran mengerahkan 3 kapal takbot untuk memadamkan si jago merah. Api dapat dipadamkan sekitar 2 jam kemudian. Akibat kejadian ini, 3 pekerja tongkang dilaporkan hilang. Anggota Polsek Samarinda Kota masih melakukan pencarian terhadap 3 pekerja yang saat itu berada di lokasi kejadian. Kapal naas ini sedang singgah di dermaga untuk mengantarkan minyak. Kapalnya diinfokan mau mengantarkan minyak, dalam proses pengantaran minyak. Proses pengantaran minyak, Pak ya? Iya, sudah ada isinya. Berarti ada isinya, Pak ya? Oke, siap. Makasih, Bang. Artinya ada korban, Pak Andan. Untuk korbannya kita belum bisa memastikan, Pak, karena kita masih melakukan penyelidikan. Tapi di informasi ada, Pak. Informasinya ada belum ditemukan 3 orang. Tim Inafis Polresta Samarinda diterjunkan untuk mengungkap penyebab kebakaran serta ledakan. Sementara proses hukumnya ditangani penyidik Reskrim Polairut Polresta Samarinda. Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.